Kita bergeser ke informasi lainnya, pengundian nomor urut Capres-Cawapres peserta Pilpres 2019 sudah selesai digelar di Gedung Komisi Pemilihan Umum atau KPU pada Jumat malam.
Pengundian nomor urut ini dilakukan di ruang sidang utama.
Dan sebelum paslon mengambil undian nomor urut, cawapres kedua pasangan mengambil undian tahap pertama untuk menentukan pasangan mana yang mengambil undian nomor urut lebih dulu.
Setelah Sandiaga Uno mendapat angka lebih kecil dari Ma'ruf Amin, maka pasangan Prabowo berhak mengambil undian terlebih dahulu. Mohon tidak dibuka dulu. Berikutnya.
Sedangkan pasangan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin adalah yang kedua.
Dan hasilnya pasangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno mendapat nomor urut 2.
Kita hitung sama-sama, Bapak Ibu sekalian. Sementara hasil pengundian, pasangan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin berhak mendapat nomor urut 1. 1,
Jadi nomor urut para pasangan calon presiden serta wakil presiden yang akan berlaga dalam Pilpres 2019 sudah resmi ditetapkan oleh Komisi Pemilihan Umum.
Pasangan Joko Widodo dan juga Maruf Amin mendapat nomor urut 1.
Sementara pasangan Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno mendapat nomor urut 2.
Dan kini saya sudah tergabung bersama dengan dua rekan saya yang berada di katakanlah lokasi tempat.
Para pendukung kedua pasangan calon ini masing-masing berkumpul pasca tadi penetapan nomor urut undian.
Ada Diego Basro di Tugu Proklamasi, tempat di mana atau lokasi tempat para pengusung Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin berkumpul.
Sedangkan ada Sandra Insanasari yang berada di Cokro Aminoto.
Tempat para pendukung pasangan Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno ini berkumpul.
Kita sesuai dengan nomor undian atau nomor urut saja ya.
Ke Diego Basro terlebih dahulu di Tugu Proklamasi.
Diego, selamat malam.
Selamat malam, Fani.
Sudah berjalan sekitar 1 jam lebih ya sejak selesainya pengundian nomor urut.
Ini apakah masih terlihat adanya hiruk pikuk, kemudian juga kemeriahan atau deklarasi dukungan dari para pendukung Jokowi dan juga Ma'ruf Amin?
Serta mungkin ada sedikit bocoran terkait dengan apa deklarasi atau apa strategi mereka dalam deklarasi kampanye damai pertama yang nantinya akan dilaksanakan pada hari Minggu mendatang.
Ya, Fani, dapat saya gambarkan di Tugu Proklamasi saat ini sudah mulai sepi karena para relawan dari pasangan Jokowi dan Kiai Haji Maruf Amin sudah berangsur-angsur membubarkan diri.
Mengingat sekitar 15 menit yang lalu panitia acara sudah menutup acara dan di mana pada acara di Tugu Proklamasi ini berlangsung cukup meriah. Para relawan melakukan flash mob yang diiringi dengan lagu-lagu Asian Games.
Dan juga lagu-lagu daerah, dan mereka juga menampilkan para penampil yang diseleksi dari relawan-relawan Jokowi Maruf Amin.
Dan sebenarnya pasangan nomor urut 1 ini sudah singgah di Tugu Proklamasi pada sekitar pukul 19.20 tadi bersama dengan Ketua Umum Partai Hanura Osman Sabtaodang dan juga bersama dengan Ketua Tim Sukses Erick Thohir.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Caimin dan juga Ketua Tim Kampanye Nasional yaitu Muldoko.
Kedua pasangan ini tidak melakukan sambutan atau seperti apa.
Mereka hanya langsung melakukan doa bersama yang dipimpin oleh Yasnar Yusuf.
Di mana setelah mereka melakukan doa bersama, mereka langsung melakukan berangkat ke KPU untuk melakukan pengundian nomor urut.
Ya, memang tim sukses dari pasangan Jokowi Maruf Amin ini sengaja memilih Tugu Proklamasi untuk kembali menegaskan komitmen pasangan Jokowi Maruf Amin bahwa kemerdekaan Republik Indonesia ini harus diisi oleh perjuangan dan juga usaha bersama untuk mewujudkan cita-cita Indonesia yang adil dan makmur.
Memang sebenarnya pasangan Jokowi Maruf Amin ini dijadwalkan untuk kembali ke.
Tugu Proklamasi setelah dari KPU, namun karena acara dan agenda di KPU yang terlampau padat, maka agenda tersebut dibatalkan, Fani.
Baik, ada filosofi tersendiri ya di balik pemilihan Tugu Proklamasi ini sebagai tempat berkumpulnya para pendukung.
Nah, Diego, kalau misalnya kita masuk nih mengenai nomor urut dari pasangan Jokowi dan juga Ma'ruf Amin nomor urut 1.
Biasanya kita sudah tahu sesuai dengan sejarah pasangan khususnya untuk Joko Widodo sendiri biasanya mendapat urutan nomor.
Dua ini sebagai salah satu katakanlah good luck charm atau jaminan kemenangan seperti pada pilkada, kemudian juga pemilihan presiden tahun 2014.
Nah, gimana nih tanggapan dari para pendukung kemudian juga tim ses sendiri, reaksi mereka saat pasangan Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin mendapat nomor urut 1 dalam Pilpres 2019 mendatang?
Ya, Fani, memang apabila dilihat dari sejarahnya bahwa pemilihan presiden ini cenderung memenangkan.
Pasangan capres dan cawapres yang mendapatkan nomor urut genap.
Namun hal ini tidak menyurutkan semangat dari tim sukses dan juga para relawan yang ada di Tugu Proklamasi ini.
Mereka menyatakan bahwa nomor 1 merupakan angka yang bagus.
Nomor ini menandakan bahwa harus sekali lagi Jokowi memimpin Indonesia menjalani satu periode lagi.
Sehingga mereka cukup optimis bahwa dengan kampanye yang akan mereka lakukan selama 8 bulan.
Nanti dapat mengantarkan Joko Widodo dan Kiai Haji Ma'ruf Amin menjadi presiden dan wakil presiden Indonesia mulai tahun 2019 sampai 2024 nanti.
Namun ini nanti tergantung daripada tim sukses dari pasangan Jokowi Maruf Amin ini, bagaimana mereka dapat mengeksplor semiotika dan juga makna-makna yang terkandung di dalam angka 1 ini.
Yang kemudian dapat menjadi bahan kampanye yang dapat merenggut.
Hati dari masyarakat Indonesia untuk kembali memilih Jokowi dan juga Maruf Amin sebagai presiden pada tahun depan.
Baik, tadi sudah ada Diego dari Tugu Proklamasi.
Kita bergeser ke Cokro Aminoto, tempat di mana salah satu, katakanlah rekan saya, Sandra Insanasari ini,
Berada di sana memantau bagaimana reaksi dari para pendukung dari Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno pasca penetapan nomor urut.
Dan kalau tadi pendukung dari Joko Widodo.
Dan juga Ma'ruf Amin menganggap bahwa nomor 1 atau 01 ini adalah tagline-nya mereka akan menjabat satu kali lagi.
Nah, gimana kalau misalnya sambutan dari pendukung Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno mengetahui bahwa paslon yang mereka dukung ini mendapat urutan nomor 2?
Kira-kira ada strategi apa yang akan mereka gambarkan atau mereka lakukan nanti terkait dengan deklarasi kampanye damai yang terdekat nih agendanya.
Yang baru akan dilaksanakan pada hari Minggu mendatang. Sandra.
Selamat malam, Fani.
Saat ini saya sudah berada di posko pemenangan dari Capres dan juga calon wakil presiden nomor urut 2 yaitu Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno.
Dan dapat dilihat situasinya di sini tidak seramai tadi ya, karena memang baru saja tadi sekitar 15 menit yang lalu Sandiaga Uno selaku Wakil Presiden dari nomor urut 2 memberikan kata sambutan.
Dan disambut meriah oleh para pendukung dan juga para relawan dari Capres dan Cawapres nomor urut 2 ini.
Dan berdasarkan pantauan kami saat kami tiba tadi, mungkin berbeda dari yang
Mungkin berbeda dari para pendukung dan juga relawan Capres-Cawapres nomor urut 1 Jokowi dan Maruf.
Di sini tadi kami berbincang-bincang dengan Pak Taufik dari Gerindra bahwa di sini digelar begitu saja, mengalir begitu saja dengan mereka.
Terus diputarkan lagu-lagu pendukung, lagu-lagu untuk mencairkan suasana seperti salah satunya lagu 2019 Ganti Presiden.
Para relawan yang hadir di sini, para pendukung semua yang ada di sini, mereka berfoto, bernyanyi bersama, bervideo.
Dan tadi juga disampaikan oleh Pak Taufik dari Gerindra bahwa partai-partai pendukung telah hadir di sini.
Mulai dari PAN, PKS, kemudian Demokrat, kemudian juga Berkarya dan tentunya Gerindra.
Seperti tadi yang hadir disampaikan selain Pak Taufik Gerindra yaitu Zakian Berkarya, Waksekjen Demokrat.
Dan juga ada kehadiran dari partai-partai saya pendukung dari Prabowo dan juga Sandiaga Uno. Serta
Dan dapat dilihat berdasarkan pantauan kami tadi, di sini memang sudah cukup mempersiapkan ya.
Karena memang para pendukung tadi membawa selembaran kertas bertuliskan nomor urut 2.
Dan kami tadi juga sudah berbincang-bincang dengan Pak Taufik dan juga para pendukung bahwa
Memang disampaikan sebelumnya bahwa tidak ada keinginan, tidak ada problema bahwa akan nomor urut 1 kah, nomor urut 2 kah.
Namun dengan terpilihnya nomor urut 2, para relawan.
Dan juga Pak Taufik mengaku senang karena memang sesuai dengan nomor urut Partai Gerindra, yaitu nomor urut 2.
Tadi juga disampaikan bahwa agendanya hari ini cukup sampai di sini setelah Pak Sandiaga Uno.
Dan mereka bersenang-senang di sini dilanjutkan dengan memasang musik yang tentunya juga telah diputar tadi lagu 2019 Ganti Presiden.
Dan rencananya besok akan digelar pengajian, Fani, di sini tepatnya.
Kemudian nanti pada tanggal 23 September akan diadakan kampanye damai.
Kampanye damai yang berupa pawai, dan saat ini untuk calon presiden nomor urut 2 sendiri sudah berada di kediamannya di Kertanegara.
Ya baik, tampaknya memang kedua para pasangan calon ini sama-sama cukup optimis ya dalam menanggapi nomor urut yang akan mereka usung dalam Pilpres 2019 mendatang.
Terima kasih Sandra Insanasari di Cokro Aminoto dan tadi sudah ada Diego Basro di Tugu Proklamasi.
Terima kasih kawan-kawan, selamat kembali bertugas.